Hari ini sidang perdana kasus dugaan korupsi dan suap pengadaan alat kesehatan dengan terdakwa Ratu Atut Chosiyah mulai.
Mantan Gubernur Banten ini ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK pada 2014 lalu.
Sidang dimulai pada pukul 11 siang untuk mendengarkan materi dakwaan dari jaksa penuntut umum.
Selain Atut, adiknya Tubagus Heriwardana juga dijadikan tersangka dalam kasus ini.
Atut diduga merugikan negara sebesar 79 miliar rupiah.
Dalam persidangan, nama Rano Karno turut disebut sebagai salah satu penerima uang hasil korupsi sebesar 300 juta rupiah.
Sidang akan dilanjutkan pada 15 Maret pukul 10 pagi untuk mendengarkan keterangan saksi dari jaksa penuntut umum.
Tadi kan memang di dalam dakwaan sudah clear, sudah jelas, sudah dibacakan oleh rekan penuntut umum.
Bahwa memang ada aliran-aliran dana yang diterima oleh pihak-pihak tertentu.
Di antaranya adalah Rano Karno.
Ini clear sekali dan saya kira ini juga salah satu jawaban dari apa yang pernah disampaikan oleh Ketua KPK sebelumnya.
Bahwa nanti setelah pilkada itu ada calon gubernur yang akan dijadikan tersangka.
Ya, kalau TPPU-nya juga nanti jelas itu ada juga ya, lebih daripada 7 miliar aliran dana ke yang bersangkutan.
Kira-kira seperti itu ya. Karena ini perkara alkes sendiri nanti terpisah dengan perkara.
Dugaan tindak pidana pencucian uang yang terdakwanya adalah nanti adalah TCW.